Perpanjangan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM di Jawa Timur dilakukan dengan harapan dapat menurunkan mobilitas warga agar penularan COVID-19 bisa terkendali.
Satgas COVID-19 Jawa Timur mencatat pada masa PPKM tahap pertama, mobilitas masyarakat hanya bisa ditekan 13%, jauh dari target 40%.
Di Surabaya, ketegasan aturan PPKM menjadi kunci karena pada tahap awal jumlah pelanggar yang terjaring mencapai 10.000 orang.
Persen itu adalah pelanggaran di nggak pakai masker. 8% atau 10% sekitar terkait dengan kerumunan. Sisanya adalah pelanggaran-pelanggaran yang lainnya.
Perpanjangan pembatasan kegiatan masyarakat di sejumlah wilayah di Bali seperti Denpasar, Badung, Gianyar.
perpanjangan pembatasan kegiatan masyarakat di jawa timur adalah pelanggaran yang terkendali

Kesehatan. Satgas juga meniadakan isolasi mandiri di rumah bagi penderita COVID-19 tanpa gejala hingga gejala ringan.
Isolasi akan dilakukan tersentral di tempat yang disediakan oleh Pemprov Bali.
Pak Gubernur sudah menetapkan tidak ada lagi karantina mandiri di rumah. Harus semua masuk ke karantina tersentral.
Satgas COVID-19 di Bali mencatat hingga Senin kemarin, jumlah kasus aktif di Bali mencapai 2.882 kasus.
Atau 22% dari angka terkonfirmasi positif COVID-19 di Bali sebanyak 23.950 kasus. Tim Liputan CNN Indonesia.